Meski bukan daerah penghasil batik, tapi Bandung memiliki motif khas batiknya sendiri.
Yang diambil dari flora dan fauna khas Kota Bandung.
Batik Hasan yang berada di Jalan Cigadung Raya Timur, Kota Bandung,
Sudah memproduksi batik sejak 1900.
Ada tiga macam batik yang diproduksi di sini, yaitu batik tulis, cap, dan celup.
Dalam sebulan, produksinya mencapai 200 hingga 500 meter kain batik.
Nama Batik Hasan diambil dari nama pendirinya, yaitu Hasanuddin.
Yang kuliah kemudian menjadi dosen Fakultas Seni Rupa dan Desain.
Institut Teknologi Bandung.
Pada tahun 2007, beliau wafat dalam usia 62 tahun.
Lalu keberadaan Batik Hasan dilanjutkan oleh keluarganya.
Hasan yang berasal dari Pekalongan, Jawa Tengah.
Awalnya mengembangkan batik untuk dekorasi rumah bagi para ekspatriat.
Di kalangan ekspatriat, batik Hasan dikenal dengan nama Batik Bandung.
Lalu selepas tahun 1998, Batik Hasan mulai mengembangkan kain batik sebagai busana.
Ciri khas batik Hasan ketika itu adalah motif geometris antara titik, garis, dan kotak.
Kemudian pada tahun 2008, istri wali kota Bandung ketika itu,
Nani Dada Rosada meminta Batik Hasan untuk mengembangkan batik bermotif ikon Kota Bandung.
Nah, Bandung itu ikonnya itu adalah bunga Patrakomala dan burung cangkurileng.
Nah, dari situ waktu itu Bu Dada juga minta tolong dong ikon Kota Bandung ini diterapkan di motif.
Dan kita akomodir, kita apa namanya, kita pilihkan gitu ya, kita bikin komposisi bunga Patrakomalanya yang cocok untuk dibatik.
Sejak itu, motif bunga Patrakomala juga burung cangkurileung terus diaplikasikan dalam berbagai bentuk dan variasi warna.
Karenanya, motif batik dengan ciri khas kota Bandung ini dapat terus berkembang.
Namun, tidak sekadar anggun dan menawan. Batik ini juga memiliki nilai lebih dengan mengangkat
Yang dulu kita bikin pertama, kita pernah kombinasikan Patrakomala dengan gedung sate, kita pernah kombinasikan Patrakomala dengan daunnya juga, dengan burung cangkurilengnya juga.
Jadi berbagai macam motif kita juga pernah bikin batik yang motifnya angklung gitu.
Batik motif ikon Kota Bandung ini dan kain-kain batik lainnya yang ada di sini dijual beragam.
Mulai dari harga 100 ribu.
Hingga 2,5 juta rupiah. Belum Nasution, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.